Hampir setiap pagi para siswa sekolah menengah ini selalu berkumpul di markas Polsek Cibeureum, Kota Sukabumi, Jawa Barat.
Mereka memanfaatkan WiFi gratis untuk belajar daring.
Satu persatu siswa dari sekolah berbeda ini memanfaatkan WiFi gratis untuk mengerjakan tugas sekolah.
Untuk ngisi kuota berat, orang tua kan. Sarana Polsek Yang menyediakan WiFi gratis. Meringankan sih.
Tapi kan nggak semua orang bisa ke sini juga.
Kan pasti dibatasi. 15.
Markas Polsek dalam wilayah hukum Kepolisian Resort Surabaya Kota ini menyediakan wifi gratis dan ruang khusus bagi para siswa yang akan belajar daring.
Program ini terus berlaku hingga nanti proses belajar mengajar secara tatap muka sudah mulai berlaku lagi.